Sementara Ketua Komisi Yudisial Aidul Azhari menyatakan telah menerima laporan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Karena merasa Hakim Cepi tidak adil selama masa sidang pra-peradilan Setia Novanto.
Ia juga menyebutkan ini bukan laporan pertama yang diterima.
Melainkan laporan ke-6 tentang putusan Hakim Cepi selama menjabat.
Sebelumnya KPK merasa Hakim Cepi berpihak kepada Setia Novanto.
Di antaranya lantaran tidak mengizinkan bukti rekaman percakapan diputar dalam sidang.
Menyangkut pra-peradilan Novanto, Komisi Yudisial tidak hanya menerima laporan dari KPK,
Tetapi ada beberapa laporan lain seperti dugaan adanya pertemuan Hakim Cepi dengan Novanto.
Komisi Yudisial saat ini sedang mengumpulkan saksi dan juga bukti untuk dikonfrontasi.
Selain harta kekayaan yang akan ditelisik, Hakim Cepi akan diperiksa sedikitnya 60 hari.
Hakim Cepi juga akan dilaporkan atas 5 putusan lain.
Seorang hakim itu memberikan kesan saja tidak boleh.
Jadi jangankan tidak berpihak, memberikan kesan tidak berpihak, kesan berpihak saja tidak boleh.
Dia sudah kena sanksi.
Jadi harus betul-betul seimbang.
Saya tidak bisa menduga-duga ya, tapi itu sudah masuk laporan kami.
Jadi pertemuan dengan Setya Novanto, salah satu yang sudah masuk laporan kami.
Jadi kasus ini bukan cuma satu laporannya.
Ada beberapa laporan.
Nah, itu kan satu kesatuan.
Kita melihat dalam kasus pra peradilan kita akan lihat apakah ada pengaruh dari MA atau tidak.
Karena pada prinsipnya hakim itu secara personal, bahkan dalam satu majelis pun dia tidak boleh saling mempengaruhi.